Sebagian besar pengungsi di luar radius 6 km dari Gunung Agung, Bali masih bertahan di pengungsian.
Selain belum mendapatkan instruksi langsung dari pemerintah setempat,
Mereka juga mengaku was-was jika harus tinggal di rumah mereka saat status Gunung Agung masih awas.
Aktivitas pengungsi di posko pengungsian UPT Pertanian Rendang masih berjalan seperti sebelumnya.
Hingga saat ini, belum ada pengungsi yang berasal dari kawasan radius di luar 6 km dari puncak Gunung Agung kembali pulang ke rumah mereka.
Warga mengaku masih menunggu informasi lebih lanjut mengenai kepulangan mereka setelah adanya penyempitan radius bahaya Gunung Agung.
Selain itu, warga juga mengaku masih merasa was-was dan takut jika tinggal di rumah mereka saat Gunung Agung masih mengeluarkan asap pekat.
Sebenarnya kan bilangnya sudah bisa pulang, ini kan belum pulang. Kenapa Pak belum pulang? Belum ada arahan dari kliennya. Samping itu masih ada kekhawatiran nggak Pak kalau pulang sana? Ya masih, tadi kan sudah apa tuh anunya kan besar masih tadi. Ya asapnya.
Ya itu tadi itu. Masih ada yang rasa takut itu masih ada. Jadi kami di Desa Kekawan masih nunggu informasi untuk lebih lanjutnya dari pihak desa, kepala desa kami, mungkin dari Pak Camat. Sebelum ada informasi dari beliau-beliaunya, kami tidak bisa memutuskan sesuatu ataupun terkait masalah pengungsi kita di sini.
Sebelumnya, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi mengeluarkan keputusan terkait penyempitan radius bahaya Gunung Agung dari 8 km menjadi 6 km.
Dengan penyempitan radius ini, sekitar 50 ribu pengungsi yang berasal di luar radius 6 km akan dipulangkan.
Nanang Risa Deastika, Karangasem.